Akhirnya Om Lemos telepon juga.
Dia pasti setuju deh sama ancaman aku.
Halo Lady, aku akan penuhi semua permintaan kamu.
Dan aku akan bawa kamu juga pergi dari rumah.
Yaudah, kalau gitu sampai ketemu ya.
Di taman dekat rumah kamu.
Oke, kalau gitu kita ketemu di taman ya.
Aku bahkan belum sempat bilang.
Kalau aku udah maafin semua kesalahan kamu.
Dan aku juga udah mencintai kamu, Raja.
Ternyata Raja separah ini ya.
ini semua tuh salah kamu ya dego
kalau misalkan kamu mau ngejar ke lara

sampai jumpa di video selanjutnya

Kalau sampai Raja kenapa-napa.
Loh, Mona, kamu ngapain nyalahin aku?
Aku ngejar Clara.
Karena aku gak suka ngeliat dia tuh nyakitin kamu.
Lagian juga seharusnya kamu tuh terima kasih sama aku.
Bikin aku sakit hati liat kamu sama Raja.
Lagian sekarang gini.
Yang bikin Raja kayak gini, ya.
Yang bikin Raja dipukulin warga itu Clara, bukan aku.
Tapi ini semua salah kamu ya.
Pokoknya aku bakal kasih tahu ke semua orang.
Kalau aku ini putri.
Kalau sampai Raja kenapa-napa.
Karena aku udah gak ada gunanya lagi jadi Mona.
Kalau Raja udah gak ada di dunia ini lagi.
Kamu gak akan pernah bisa pergi gitu aja, Mona.
Setelah kamu ambil hati aku.
Kamu harus tanggung jawab sama itu.
Lihat aja, aku pasti bakal nikahin kamu.
Apa pun itu yang terjadi.
Sus, saya boleh gendong baby sebentar?
Boleh, Bu, hanya sebentar saja.
Makasih ya.
Saya permisi dulu ya.
Mama janji papa kamu gak akan kenapa-napa.
Dan mama janji, papa kamu gak akan ninggalin kita.
Mama akan menjadi putri lagi.
Supaya kita bisa bersatu, sayang.
Mama sama papa akan bersama-sama.
Dan kita akan jadi keluarga yang bahagia.
Dan mama akan ngelakuin apa pun untuk kamu.
Dan papa kamu udah jadi bagian hidup mama.
Ya Allah, banyak sekali cobaan yang terjadi.
Apa Baby ada masalah lagi?
Mama pergi dulu ya, sayang.
Nanti mama balik lagi.
Mama pergi dulu ya, sayang. Sus jaga.
Baby baik-baik ya. Mona.
sus jaga baby baiknya
sus jaga baby baiknya
Baby gak kenapa-napa kok, Tante.
Ini masalahnya Raja.
Tadi ada salah paham sama warga.
Dan akhirnya Raja harus dipukulin.
Gangguan di ginjalnya.
Mas Roy belum sembuh.
Sekarang Raja begini lagi.
Aku cuma takut kalau misalkan Raja itu kenapa-napa, Tante.
Udah, kamu tenang ya. Kamu tenang.
Tante yakin kok.
Semua pasti baik-baik aja.
Om Roy pasti sembuh.
Begitu juga dengan Raja.
Kamu jangan nangis.
Raja pasti gak suka lihat kamu nangis.
Ini semua tuh gara-gara Clara, Tante. Clara?
semoga extra oke
Om Lemos telepon juga.
Dia pasti setuju deh sama ancaman aku.
Aku akan penuhi semua permintaan kamu.
Dan aku akan bawa kamu juga pergi dari rumah.
Kalau gitu sampai ketemu ya.
Di taman dekat rumah kamu.
Itu kita ketemu di taman ya. Baik. Itu dong. Dari tadi kan ngebantuin, jadi kan nggak buang waktu.